Sebelum Marianus Sae, Bupati Jombang Nyono Suharli Wihandoko.
Ditetapkan sebagai tersangka atas kasus suap di Dinas Kesehatan Kabupaten Jombang.
Nyono Suharli ini berpasangan dengan Muhammad Subaidi Mukhtar.
Dalam Pilkada Jombang 2018.
Dengan status calon bupati sebagai tersangka KPK bahkan ditahan oleh KPK.
Bagaimana langkah calon wakil bupati menghadapi pertarungan pilkada nanti?
Kami sudah terhubung melalui sambungan Skype.
Dengan calon wakil Bupati Jombang Muhammad Subaidi Mukhtar.
Selamat malam Pak Subaidi Mukhtar, apa kabar?
Selamat malam Mas Budi, alhamdulillah sehat.
Ya, pertanyaan saya dan juga pertanyaan publik.
Setelah Pak Nyono Suharli ditahan oleh KPK gitu Pak.
Masih terus atau harus berhenti di tengah jalan gitu Pak?
Pertama yang harus kita sadari dan harus kita ketahui bersama bahwa.
Ini adalah negara hukum, tentu Pak Nyono masih punya hak konstitusional.
Sehingga berlaku bagi beliau adalah asas praduga tak bersalah.
Saya pikir ini yang harus kita jadikan dasar.
Yang kedua, bahwa kami sebagai calon wakil bupati yang berpasangan dengan Pak Nyono.
Terus akan melakukan langkah-langkah untuk memenangkan pada Pilkada 2018 di Kabupaten Jombang.
Kami sudah berkeliling dan bertemu dengan banyak tokoh, banyak pihak.
Alhamdulillah, insya Allah kondisi akan semakin membaik terhadap dukungan terhadap kami berdua.
Saya kira gitu, Mas Budi.
Ketika Anda mengetahui informasi Pak Nyono Suharli sendiri ditangkap oleh KPK,
Apa reaksi awal Anda dan apa langkah langkah yang Anda lakukan itu, Pak?
Untuk mengatasi pasti banyak sekali masalah di depan Anda gitu Pak.
Pasti. Yang pertama bahwa kami memastikan bahwa kondisi beliau seperti apa.
Setelah ada pernyataan terhadap.
Status beliau, kami langsung bangkit untuk melakukan konsolidasi.
Terutama bagi lima partai pengusung kami, yaitu Partai Kebangkitan Bangsa, Partai Golkar,
Partai Keadilan Sejahtera, Nasdem dan PAN.
Alhamdulillah Bapak Mas Budi, kami dari partai pengusung solid sampai hari ini.
Dan insya Allah kami bisa memberikan penjelasan yang baik terhadap masyarakat.
Real yang kami hadapi.
Jadi partai-partai pengusung tetap solid mendukung ya Pak ya?
Seperti Anda mendukung pasangan ini gitu Pak ya?
Induk kami di Partai Kebangkitan Bangsa tetap solid melakukan konsolidasi.
Terus kami melakukan konsiliasi, termasuk dengan seluruh eksponen dan kelompok-kelompok masyarakat.
Para kiai insya Allah merestui kami karena memang ini keadaan dan musibah yang sedang kami hadapi gitu.
Pak Subaidi, tapi.
Tapi kan tantangannya menjadi berat sekali.
Pasangan Anda atau calon bupati Anda saat ini ditangkap oleh KPK sebagai tersangka kasus korupsi.
Bagaimana Anda meyakinkan publik masyarakat Jombang untuk tetap memilih Anda?
Gimana logika yang harus Anda bangun untuk meyakinkan pemilih gitu Pak?
Ya, pasti bahwa itu persoalan bagi kami.
Tetapi bahwa kami ada upaya upaya untuk melakukan penjelasan kepada publik, Mas Budi.
Bahwa siapa pun bisa terpleset gitu loh.
Dan kami yang menjadi pasangan Pak Nyono dan seluruh keluarga pasti karena kami ini adalah hamba hukum yang taat.
Kami mempersilahkan kepada proses hukum yang adil tentu bagi Pak Nyono. Gitu.
Terkait dengan meyakinkan publik, kami akan terus meyakinkan pada publik.
Bahwa kami, Pak Nyono punya prestasi di Kabupaten Jombang yang masyarakat Jombang tidak bisa memungkiri.
Oleh karena itulah kami tetap.
Yang kita tonjolkan bahwa Pak Nyono adalah pemimpin bupati yang berhasil di Kabupaten Jombang.
Oleh karena itu saya berharap di masyarakat Jombang bahwa ada filsafat Jawa yang mengatakan bahwa kita harus mikul dhuwur mendem jero.
Artinya oke ada masalah.
Tetapi bahwa masyarakat kita harus juga harus memahami bahwa beliau punya prestasi ya.
Yang itu baik di otonomi desa maupun di apa namanya di infrastruktur gitu.
Belum ada dana desa, beliau sudah membangun konsep otonomi desa.
Dan kami hari ini meneruskan program itu.
Jadi prestasinya yang kemudian ditonjolkan gitu Pak ya, bukan masalahnya.
Kan pasti ada kecurigaan kecurigaan gitu.
Ada beberapa politisi yang kalau misalnya diserang secara politik pasti bilangnya itu difitnah.
Kemudian ada konspirasi politik.
Anda mencium nggak, Pak?
Ini kan penangkapan Pak Nyono ini kan beberapa waktu jelang penetapan calon oleh KPU.
Anda mencium ada aroma politisasi nggak Pak dari kasus hukum ini?
Saya menyerahkan sepenuhnya kepada takdir Allah, Mas.
Jadi kami tidak akan menuduh siapa-siapa.
Tidak akan menduga siapa-siapa.
Dan biarkan masyarakat mempelajari menjadi dewasa, menurut saya itu yang lebih baik.
daripada kita justru mempelajari
Justru memperkeruh keadaan.
Justru membuat masyarakat jadi konflik.
Dan sejak awal Pak Nyono dengan saya sudah bersepakat bahwa kita akan melakukan proses kampanye.
Walaupun kami incumbent dan punya banyak prestasi di Kabupaten Jombang.
Kami akan melakukan kampanye secara positif.
Menonjolkan apa yang ingin kita lakukan bagi masyarakat Jombang.
Ini yang menurut saya penting.
Daripada kita melakukan politisasi atau politiking terhadap persoalan yang dihadapi oleh Pak Nyono menurut saya.
Dan itu tidak baik bagi demokrasi di Indonesia menurut saya.
Yang terakhir Pak Subaidi.
Ini kan mungkin masyarakat banyak yang belum tahu mekanisme dan peraturan yang ada gitu Pak ya.
Jika misalnya nanti Anda menang gitu Pak.
Tapi status Pak Nyono masih tersangka, mungkin saja nanti akan jadi terpidana.
Mungkin saja tidak.
Apa yang akan terjadi, Pak?
Atau seperti apa?
Mungkin publik harus tahu juga, Pak.
Saya pikir di dalam di undang-undang pemilu maupun.
Di dalam peraturan KPU sudah sangat jelas.
Bahwa saya, kami dan seluruh pendukung sangat berharap bahwa Pak Nyono bisa menyelesaikan persoalan hukumnya.
Dan bisa bebas.
Dan semoga beliau bisa mendapatkan keadilan.
Dan itu persoalan menurut saya pertanyaan Mas Budi.
Saya pikir itu hanya soal takdir saja menurut saya.
Siapa pun tidak bisa lepas dari takdir, saya pikir, Mas Budi.
Jadi biar takdir dan waktu yang menjawab nanti Pak Subaidi ya. Baik, terima kasih atas perbincangan.
Perbincangannya malam hari ini. Kami akan mengedepankan kampanye yang positif dan kami niatnya adalah berjuang untuk rakyat Jombang, bukan untuk apa-apa. Dan kami dibesarkan di
Terima kasih sekali lagi Bapak Subaidi.
Mokhtar, calon wakil Bupati Jombang yang mendampingi Nyono Suharli.
Terima kasih Pak Subedi.